Enam orang telah diperiksa dalam kasus pembobolan rekening nasabah Bank Danamon Surabaya, Jawa Timur.
Korban kehilangan dana sebesar 420 juta rupiah.
Hingga Kamis sore, Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Telah memeriksa 6 orang dalam kasus pembobolan rekening milik Erik Priyo Prasetyo.
Mereka adalah saksi provider kartu seluler, saksi korban, dan Bank Danamon cabang Surabaya.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menyimpulkan pembobolan rekening ini bukan ulah peretas.
Karena korban sempat dihubungi pelaku lewat telepon sebelum uang dalam rekening lenyap.
Dari interaksi inilah pelaku mengumpulkan data secara parsial antara lain yaitu nama, alamat, nomor KTP, dan nomor telepon seluler.
Data ini lalu digunakan oleh pelaku untuk menduplikasi kartu seluler yang kemudian digunakan.
Membobol email pribadi yang terhubung dengan e-banking.
Bank Danamon dan menguras isi rekening.
Dari hasil sementara mungkin ini lebih kepada sindikat. Sindikat ya. Bukan.
Bukan murni dilakukan oleh hacker.
Pelaku ini dan mungkin komplotannya ini bisa memunculkan seperti pop-up.
Pop up yang kalau kita lewat di dekatnya Dunkin Donat atau apa bisa muncul itu berkali-kali.
Itu muncul terus, tapi munculnya berupa bank.
Ada Bank Danamon, ada Bank Niaga, ada bank ini, bank itu, ada ngambil ada nomornya.
Nomor yang sama itu ya?
Nomor yang berbeda-beda.
Jadi kalau saya mau pakai handphone saya harus saya back back back back dulu baru bisa dipakai.
Jadi pokoknya itu muncul banyak sekali, ribuan, ratusan.
Menurut pengamat perbankan Universitas Airlangga, Rawita Talib,
Kasus pembobolan rekening nasabah melalui mobil ataupun maksud kami mobile banking ini.
Menjadi bukti bank telah gagal melindungi nasabahnya.
Kalau siapa yang akan mengganti kerugian, bank harus mengganti kerugian.
Kenapa? Karena bank sudah dipercaya oleh nasabah untuk menyimpan uangnya.
Tapi dia tidak mengikuti ketentuan yang ada, malah menyalahgunakan kepercayaan tadi.
Sehingga nasabah tadi kehilangan uangnya.
Apa bentuk ketidakpatuhan bank? Bank telah menyediakan sistem.
Tapi dia tidak menyediakan sistem.
Yang secure, tidak.